Pasca putusan hukuman gantung yang dijatuhkan Pengadilan Penang, Malaysia.
Kepada Rita Krisdianti, warga Ponorogo langsung menggelar doa bersama untuk keselamatan Rita.
Warga meminta agar Rita segera dibebaskan karena Rita hanyalah korban dari mafia narkoba internasional.
Sejumlah warga Ponorogo yang prihatin dengan nasib Rita Krisdianti.
Melakukan aksi keprihatinan dengan menyalakan lilin di halaman kantor DPRD Ponorogo.
Selain menyalakan lilin, warga juga menggelar doa bersama serta memasang poster dan foto Rita Krisdianti.
Warga meyakini Rita tidak bersalah karena sebelum menjadi TKW.
Rita dikenal sebagai sosok gadis yang pendiam dan tidak pernah bertingkah aneh.
Ya, karena Rita itu bukan tipe anak yang berandalan atau gimana. Saya yakin bahwa Rita itu adalah korban.

Selasa kemarin disambut tangis histeris Poniati, Ibunda Rita Kristianti.
Poniati bahkan tak henti-hentinya memeluk perwakilan Kemenlu sambil menahan kesedihan.
Selain memberikan dukungan moral, kedatangan Kemenlu juga untuk menyampaikan kabar.
Jika pembebasan Rita Krisdianti masih ada peluang.
Yang pasti kami sedang memfokuskan untuk mencari saksi ataupun bukti.
Yang bisa dijadikan novum baru di Mahkamah Banding nanti.
Mahkamah tingkat tinggi itu kalau dalam sistem hukum Malaysia adalah mahkamah tingkat pertama.
Dan kita masih punya peluang untuk mengajukan banding di Mahkamah Rayuan namanya.
Kalau di kita Mahkamah Banding.
Saat ini persidangan masih di Mahkamah Tingkat Tinggi di Pinang atau tingkat pertama.
Sementara Indonesia masih punya peluang di Mahkamah.
Rayuan atau Mahkamah Banding untuk upaya pembebasan Rita Kristianti.
Pihak Kementerian Luar Negeri terus berupaya membebaskan Rita dari hukuman gantung.
Termasuk pengajuan permohonan ampun kepada Sultan jika itu memang diperlukan.